Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu meninjau sejumlah lokasi banjir di Kota Semarang.
Tak hanya itu, wali kota juga memberikan bantuan logistik berupa makanan kepada warga terdampak banjir.
Kamis siang, Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu atau yang akrab disapa Mbak Ita meninjau lokasi banjir di Kota Semarang.
Tak hanya itu, Mbak Ita juga menyalurkan bantuan berupa makanan kepada warga terdampak.
Sejumlah kawasan banjir yang didatangi Mbak Ita bersama jajaran OPD dan Forkopimda Kota Semarang.
Di antaranya di daerah Panggung Lor, Genuk, Muktiharjo Lor, dan Muktiharjo Kidul.
Wali Kota Semarang menyebut curah hujan selama 3 hari berturut-turut sejak Rabu malam dinilai cukup ekstrim.
Selain itu, penyebab banjir lainnya adalah letak Kota Semarang yang berada di bawah dan bermuara di pesisir.
Jadi salah satu penyebab banjir merata di Kota Semarang.
Forkompinda, ada Pak Danlanal, ada Pak.
Dari Pak Waka dan Pak Sekda ini melakukan pantauan banjir yang diakibatkan dari hujan yang 3 hari berturut-turut.
Dan puncaknya adalah tadi malam itu yang sangat ekstrim.
Di mana di beberapa jam itu ada yang curah hujannya sampai 40,5 mililiter per detik.
Ada di bawah di muara atau di pesisir pantai.
Wilayah dari mulai barat itu ada Kali Plumbon setinggi sampai 170.
Tapi berangsur-angsur turun karena itu sepertinya banjir kiriman dari atas.
Karena wilayah kabupaten tetangga ini terjadi hujan yang juga sama derasnya dengan di Kota Semarang.
Pemerintah Kota Semarang telah menambah pompa portable.
Mengevakuasi korban, mendirikan dapur umum, serta memberikan bantuan kepada warga terdampak.
Penanganan lanjutan, pemerintah Kota Semarang nantinya akan berkoordinasi dengan Pemprov Jateng. Tim Liputan, Kompas TV, Semarang, Jawa.